Menyambut Natal dan Tahun Baru, sebuah warung yang kental dengan adat Jawa di Kabupaten Jombang.
Menyajikan menu khusus, yaitu nasi bancakan khas Jawa.
Disebut nasi bancakan lantaran porsinya yang begitu banyak hingga cukup untuk 10 orang.
Seperti apa nikmatnya nasi bancakan ini? Berikut liputannya.
Nuansa berbeda ditunjukkan oleh Warung Tanjung Dahar yang terletak di Desa Tebel, Kecamatan Bareng, Kabupaten Jombang.
Ya, warung yang kental dengan adat Jawa ini ternyata bisa disulap bernuansa perayaan Natal.
Dan yang istimewa adalah sajian menunya, yaitu nasi bancaan.
Nasi bancaan biasa disajikan pada meja sepanjang kurang lebih 3 meter.
Nasi bancaan akan disajikan memanjang dengan berbagai macam lauk pauk.
Di antaranya mie goreng, ayam bakar, sayur lodeh, hingga tahu tempe dan urap-urap.
Harganya yang terjangkau dan rasanya yang nikmat membuat nasi bancaan menjadi santapan menu beramai-ramai.
Apalagi saat musim hujan yang mulai menyapa, menyantap nasi bancaan akan semakin nikmat.
Kayak zaman tempo dulu, kalau tempo dulu kita makan bareng-bareng gini kan enak, rame-rame.
Jadi semuanya gini.
Apa lebih inian sama teman rame-rame gitu.
Pemilik warung sengaja memadukan tema Natal dan Tahun Baru dengan menu khas nasi bancaan.
Karena erat kaitannya dengan silaturahmi antar umat beragama.
Ini kan udah bulan Desember, mendekati Natal dan Tahun Baru ya. Mungkin kalau di sini kan kelihatannya Jawa.
Ya.
Ini kan kita harus menghormati juga.
Tak hanya nasi bancaan, di warung ini juga menyajikan aneka menu lain khas Jawa, yakni nasi kikil.
Nah, tak ada salahnya bagi Anda mampir di warung ini saat Anda berada di Kabupaten Jombang.